Anak, suara ngoroknya kayak knalpot motor bebek.
Geser sini badannya.
Arahin ke kanan.
Tangan kanannya nih liatin ya.
Tangan kanannya tempelin deh di pipi.
Tangan kirinya di sini.
Tuh, kan enak dilihatnya.
Haikal, duduk.
Nggak sopan ya sama Ustadz.
Itu Lukman mau ke mana sih?
Eh, sini sini.
Gak mau dengar omongan kalian lagi.
Kenapa kalian jam segini masih belum tidur?
Kalian itu pinter banget cari alasan.
Pade, sekarang kita bawa mereka ke kamar.
Kita masukkan mereka ke kamarnya.
Setelah itu baru kita urus Lukman.
Ustadz, kira-kira eskul apa lagi ya kita kasih buat santri?
Iya, kita kan terakhir udah ada ekskul panahan.
Dan kemarin tuh eskul pramuka kan ya?
Waalaikumsalam.
Lukman, kamu kenapa?
Jempolnya si Indra putus.
Itu beneran, Lukman?
Kalian main pisau.
Atau jarinya Indra ketiban benda yang berat?
Kamu sekarang jelasin sama Ustadz.
Nah, sebelum kamu ke sini tadi kalian ngapain coba?
Allah.
Akbar.
Kita tadi lagi main sulap.
Jadi jarinya Indra itu putus karena kalian main sulap.
Ustadz Muhtar, saya mohon izin untuk mengantar Lukman ke kamarnya ya.
Oh iya sudah.
Saya mau cek santriwati dulu.
Taib, taib ya.
Udah dibilang berkali-kali.
Kalau tidur itu nggak boleh lebih dari jam 9 malam.
Mendingan ambil wudhu, sholat witir, zikir, seperti yang dicontohkan.
Rasulullah. Ulala, orang tidurnya Sobri nih.
Kebonya kebo bule lagi.
Edition. Tuh, lihat tuh, tidurnya ngorok begitu.
Makanya kalau tidur tuh.
Sesungguhnya ini adalah tidur yang
Dibenci oleh Allah.
Hadis riwayat Abu Daud dan Ibnu Majah.
Mau tahu nggak kenapa dia ngorok?
Karena dia tidurnya itu tengkurep.
Makanya ada sunnah Rasul.
Untuk tidur caranya supaya nggak ngorok.
Dan gak menimbulkan penyakit.
Seperti ini nih, lihat tuh ya.
Suara ngoroknya kayak knalpot motor bebek.
Geser sini badannya.
Arahin ke kanan.
Tangan kanannya nih liatin ya.
Tangan kanannya tempelin deh di pipi.
Tangan kirinya di sini.
Kan enak dilihatnya.
Ya, Pak De.
Udah berhenti ngoroknya, ya kan?
Makanya ikuti sunnah Rasul.
Insya Allah semuanya.
Kadang ganggu tidur lagi.
Temen Pakde.
Beneran tuh Pak De.
Kalau tidur telen-telen itu.
mau dibikin kita jalan jalan
pak d bisa aja
sekalian telan dong krak
Sama kunci pas.
Haikal ada rencana nih.
Mau bikin pertunjukan sulap.
Buat ngehibur santri-santri.
Pakde Ustadz Musa.
Ya, Pak Ustadz.
Si Indra itu nunjukin.
Jarinya putus gitu.
Lukman nyangkanya itu.
Si Lukman takut.
Iya, putus loh jempolnya.
Nyambung lagi, nyambung lagi.
Ini boleh putus.
Nyambung lagi, nyambung lagi.
Amalia, aku pamit pulang dulu ya.
Kok enak banget sih?
Kan aku pulang pergi.
Ya boleh lah.
Oh ya udah deh.
Kalau kayak gitu aku juga mau pulang ya.
Soalnya rumahku tuh gak jauh kok.
Dari pesantren ini.
Aku siap-siap dulu ya.
Amalia, kamu kok belum tidur?
Amelia boleh pulang juga nggak kayak Lilis?
Babe kamu tuh nyuruh kamu mondok.
Biar kamu tuh mandiri.
Kamu harus belajar mandiri.
Belajarnya makin pinter.
Jadi kamu gak bisa manja-manja lagi.
Dan gak harus ditemenin sama Uni Upi.
Ya udah Amalia, kamu sekarang tidur ya sayang.
Bapak kamu udah nungguin di gerbang.
Licik banget sih.
Princess Lia nggak boleh pulang.
Padahal kan aku tuh anak orang.

Harusnya bebas dong mau ngapain aja.
Mendingan aku kabur.
mau kabur kemana lagi kau
Mau kabur ke mana lagi kau?
Ku kasih tahu sama Ustadz dan Ustazah.
Aduh, Butet tuh salah denger.
Aku tuh mau ngejemur.
Iya, ngejemur baju.
Iya, mau ngejemur baju supaya kering.
Ya, geser terus.
Ya, ya, terus, terus, terus.
Ya, ya, terus, terus.
Baik semuanya, yuk kita sambut.
Inilah dia pesulap kita.

Sobri, silakan maju ke depan untuk membantu saya.